Kawasan Puncak Bogor menjadi salah satu tujuan wisata terfavorit setiap libur tiba.
Kalau libur akhir pekan saja biasanya sudah macet ya, Anissa.
Apalagi kalau libur panjang seperti ini.
Di jalur Simpang Safari misalnya, sejumlah bus pariwisata dan mobil pribadi yang menuju ke Taman Safari terus berdatangan.
Rekayasa lalu lintas satu jalur atau one way diberlakukan saat kemacetan semakin parah.